Presiden Joko Widodo menerima Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI di Istana Merdeka.
Dalam pertemuan yang berlangsung mendadak ini, keduanya sepakat untuk membuka komunikasi.
Mensesnek Pratikno mengatakan pertemuan ini diinisiasi oleh GNPF MUI.
Yang ingin bersilaturahmi di hari Lebaran dan Presiden menyambut baik inisiasi ini.
Pratikno mengatakan GNPF MUI mendukung sepenuhnya pembangunan bangsa.
Dan mengapresiasi kinerja pemerintah.
Hal ini diamini pimpinan GNPF MUI Bachtiar Nasir dan usai pertemuan, Nasir menjelaskan.
Pertemuan berlangsung cair meski tidak membahas teknis seperti rekonsiliasi.
Pertemuan ini sebagai bentuk upaya membuka jalur komunikasi.
GNPF MUI mendukung kebinekaan Indonesia.
Yang sudah intinya yang sampaikan Pak, kami ingin berkomunikasi, pokoknya.
Kita ingin mendapatkan akses untuk berkomunikasi dengan Presiden.
Dan beliau-beliau mengatakan bahwa intinya mereka juga mendukung sepenuhnya kebijakan pemerintah.
Mereka mendukung sepenuhnya pembangunan bangsa ini.
Dan mereka mengapresiasi apa yang dilakukan oleh Pak Presiden.
Dan meminta untuk punya akses komunikasi itu aja.
Ya, ya kalau Pak Presiden tadi menyampaikan ya ini masalah komunikasi ya mari kita buka komunikasi gitu aja.
Dan mudah-mudahan ini menjadi momentum silaturahim yang baik.
Alhamdulillah hari ini kami diterima Presiden dalam rangka silaturahim halal bihalal Hari Raya.
Dan ini bagi kami adalah sebuah kesempatan untuk bisa menyampaikan dalam rangka momen halal bihalal ini.
Hal-hal yang selama ini menjadi harapan kami.
Pak Presiden juga mendengarkan satu persatu dari kami.
Yang hadir sejumlah 7 orang perwakilan dari GNPF.
Dan langsung kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Ada Edo Ekariski dan juga produser lapangan ada Nur Aspasya.
Untuk memperbaharui agenda presiden dan juga wakil presiden untuk hari ini.
Saya ingin ke Edo terlebih dahulu.
Edo, setelah kemudian hari ini Presiden bertemu dengan perwakilan dari GNPF MUI,
Apa kemudian poin-poin penting yang pada pertemuan tadi dibahas?
Dan juga dihasilkan.
Hasil dari komunikasi antara Presiden dengan perwakilan dari GNPF MUI.
Ya, Reinhardt, terkait dengan poin-poin penting apa saja
Ataupun hasil apa yang dihasilkan dari pertemuan mendadak yang digelar di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta.
Antara GNPF MUI dengan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Sebenarnya jika mengacu pada statement dari Menteri Sekretaris Negara.
Yaitu Pratikno pada siang hari tadi.
Memang tidak ada sebenarnya kesepakatan-kesepakatan yang sifatnya formal yang terbentuk dalam pertemuan tersebut.
Jika kita menilik lebih jauh lagi terkait dengan pertemuan antara GNPF MUI dengan Presiden Joko Widodo.
Ini akhirnya memang Joko Widodo membuka pintu kompleks Istana Kepresidenan.
Untuk menyambut kedatangan dari GNPF MUI jika memang beberapa bulan lalu.
Atau di akhir tahun 2016 lalu.
Sempat bisa dikatakan terjadi gesekan antara GNPF MUI dengan pemerintahan sekarang.
Lewat dua aksi besar yang mereka gelar di akhir tahun 2016 lalu.
Terkait dengan apa yang berlangsung atau apa yang sebenarnya dibicarakan antara salah satu ormas ini dengan pimpinan Republik ini.
Memang terkait dengan komunikasi awal yang sudah berlangsung siang hari tadi.
Artinya memang ada komunikasi yang memang ingin dijalin dari GNPF MUI dan disambut baik dengan Presiden Joko Widodo.
Bentuk-bentuk komunikasi itu juga tadi saya mencatat ada satu hal penting sebenarnya yang dikatakan oleh pihak.
GNPF MUI melalui pimpinan yaitu Bachtiar Nasir.
Bahwa GNPF MUI dalam hal ini sangat mendukung berlangsungnya pemerintahan Indonesia dalam rangka untuk menjaga kesatuan.
Dalam rangka untuk menjaga NKRI.
Dan dalam rangka untuk menjaga kebinekaan.
Poin itulah yang perlu dicatat bahwa memang ormas yang belakangan memang dikenal.
Bisa dikatakan tidak berafiliasi dengan pemerintah itu akhirnya mendukung jalannya pemerintahan Presiden Republik Indonesia.
Meski tidak ada.
Catatan tertulis atau catatan yang bisa dikatakan resmi.
Jadi artinya memang ada arah bahwa GNPF MUI ini sendiri melalui momentum Idul Fitri kali ini.
Ingin menyampaikan pesan pada masyarakat bahwa selama pemerintahan di bawah kepemimpinan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Untuk menjaga keberlangsungan kebinekaan di Republik ini.
GNPF MUI ada di sana untuk mendukung jalannya pemerintahan. Reinhard.